Balap lari liar ini terjadi di wilayah Tambun Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Aksi para pelari disemangati oleh para penonton yang bergerombol dan berteriak di sepanjang lintasan lari.
Kegiatan ini dikeluhkan oleh sejumlah warga di lokasi balapan.
Mereka merasa terganggu lantaran lomba lari dilakukan di malam hari saat warga tengah beristirahat.
Kepolisian Sektor Tambun mengindikasi adanya tindak pidana dalam aksi liar tersebut.
Polisi menduga penonton dan pelari melakukan judi balap.
Lomba lari liar ini juga dinilai melanggar protokol kesehatan COVID-19.
Tambun Utara yang viral saat ini, kami akan melakukan penyelidikan lebih dalam apakah.
di solo lomba lari dilakukan di jalan raya di kawasan kota barat
Liar malam hari.
di jawa tengah
Sudah terjadi.
Di beberapa.
Daerah.
Di Solo, lomba.
Lari dilakukan.
Di jalan raya.
Di kawasan
Barat Solo.
Aksi ini kemudian dibubarkan oleh kepolisian karena tanpa mengantongi izin.
Dan membuat kerumunan yang melanggar protokol kesehatan.
Di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Balap lari liar dilakukan dengan menutup akses jalan sehingga mengganggu aktivitas masyarakat.
Polisi kemudian membubarkan kegiatan ini dan mengamankan 27 pemuda.
Tim Liputan CNN Indonesia.